Nyambel gih buat makan ntar siang.
Ya, Mak. Biar saya aja yang bikin, Mak.
Gak usah, kan Tati yang disuruh sama emak.
Udah, terserah siapa aja.
Ya udah, saya bantuin Teh Iyo beres-beres aja.
Tahu rumah Babe Naim?
Patokannya apa ya, Bang?
Nih, emasnya dari sini lurus aja.
20 meteran, Mas belok kiri.
Terus lurus lagi.
Sampai ketemu pertigaan.
Nah, dari pertigaan masnya belok kanan.
Sampai ketemu masjid.
Nah, dekat masjid itu ada.
Sampai ketemu banyak kontrakan.
Nah, dari banyak kontrakan.
Masnya belok kanan.
Terus lurus lagi.
Sampai ketemu yang jualan gado-gado.
Nah, di situ rumahnya.
Nanti kalau gue ketemu masjid, gue nanya orang lagi aja.
Gimana kabarnya lo, Pur?
Lu tinggal di sini juga?
Ngapain lu, Di? Lagi sibuk nggak, Beh? Gua lagi nungguin orang yang mau pindahan ke kontrakan.
Orang yang mau pindahan ke kontrakan gua. Iya, saya juga udah tahu, Be. Kan tadi.
Babe udah bilang begitu sama saya. Kalau lu udah tahu, ngapain ngajak gua mancing?
Jak, yang tadi kamu antar itu anak kuliahan ya? Iya kali. Kayaknya seumuran yang Laras ya, Jak?
Tapi kelihatannya dia itu udah punya pacar, Jak. Ya mana gue tahu, Tis. Emang kenapa sih? Kalau Neng Laras kan belum punya.
m dua mnya m dua mnya m dua mnya taskedusa i double you bts for the surprise
Ngapain, Rat? Lagi ngapain lo? Gua lagi nungguin orang yang mau pindahan ke kontrakan gua. Ya. Mau ngajak
Mancing? Iya. Gua kagak bisa. Gue tahu. Makanya tadi gue bilang, ya.
Tadi dia ngomong apaan sama lu? Katanya mau nyariin rumahnya Babe. Mau nyari kontrakan?
Mungkin. Waduh. Dia bakalan sering ketemu sama gue dong. Ya enak atuh, Pur. Jadi kamu ada temennya.
Di sini. Yang tadi itu anak sama istrinya? Nggak tahu, Pur. Emangnya kenapa?
Takut, Tis, kalau temennya tahu kalau dia masih jomblo.
Permisi. Gua kagak bisa. Laras. Babe, Mbak Surtinya.

Ada mau beli gado-gado ya?
Iya. Bentar. Sur.
Ada yang beli gado-gado nih.
Tat, lu nyambel gih buat makan ntar siang? Ya.
Mak, biar saya aja yang bikin, Mak.
Nggak usah, kan Tati yang disuruh sama emak.
Udah, terserah siapa aja.
Ya udah, saya bantuin Teh Iyo beres-beres aja, betul?
Sur, gua ke rumah Haji Murad dulu ya.
Lagi sibuk ya, Be?
Iya, kontrakan gue udah laku. Yuk.
Mbak Laras gado-gadonya pedes ndak?
Biasa, sedeng aja.
Kita mau jalan apa mau naik ojek?

kan aku duluan
eh ini mesti ada
Mau ah, motornya tua.
Gue anterin aja semuanya.
Tapi gantian satu-satu ya.
Lama dong, rumahnya Amel kan jauh.
Ya udah, gambreng aja.
Gambreng, kopi mbak kali, Bang.
Ya udah buruan Om Pipa.
Yes, aku menang.
Sweet. Yes, aku menang.
Tadi kan aku yang bayar uang angkot, sekarang kamu dong yang bayar uang ojek.
Uang aku tinggal 7.000.
Yaudah, nih aku tambahin 8.000.
Masih kurang dong. Aku udah gak punya uang lagi.
Duit aku cuma segitu. Aku juga.
Ya udah deh, nggak apa-apa segitu.
Kasih.
ya.
Dari mana?
Terus mau ke mana?
Mau nganterin Laras pulang. Boleh nggak?